Sudahlah, Pok. Sudah. Maafin Fatimah. Fatimah itu nggak tahu apa-apa.
Anggap aja tuh.
Keluar dari sini, dari rumah gue. Sekarang juga. Saya salah apa, Bu? Keluar! Saya nggak jenak. Saya kasih hati lu ya.
Sudahlah, Pok. Sudah. Maafin Fatimah. Fatimah itu nggak tahu apa-apa.
Iya, saya tahu. Tapi Mpok.
Bengak mahal.
Mau juga, lo harus keluar dari kamar ini sekarang.
Saya mau kok. Ya deh, tapi lo harus ingat ya, begitu.
Ini udah nyangka. Ternyata Fatimah itu adalah saingan berat. Untung aja ini waspada. Awas gue Fatimah.
Nyalahin kakak sih? Bukan.

Ya udah, kamu pakai seragam yang kemarin aja.
Rusdi. Fatimah. Akang punya tali jemuran nggak? Ada sih, Nun. Tapi emangnya tali jemuran Nun kenapa?
Keputus kan? Tapi putusnya rapi. Kayak ada yang gunting. Sampai ini jangan sembarangan ya kalau ngomong.
Warga-warga sini itu nggak punya kerjaan apa? Mau
Gunting-gunting tali jemuran sampean. Maaf, Mbak.
Permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dasar perempuan ganjen, sok cakep, orang desa aja kok gayanya selangit.
Keluar, sampean ngumpet.
Ngumpet di mana saya macam.
Nyari Fatimah ya, Bang?
Tapi kalau ada Fatimah ada.
Sampean juga boleh.
Besok-besok aja, Bang, jangan sekarang.
Iya, Fatimah belum pulang.
Nanti balik lagi kemari.
Macem-macem.
Wanita cantik sekali bagi aku.
Ini cantik 10 kali.
dua puluh kali cantiknya jasemi
Ya pun kali kau sampai. Wih, teliti casan Jadi kau.

Si Monit cantik dunia ini buat Caca Amin. Togar dapat.
Apa itu namanya?
Yang gendut.
Yang rambutnya keriting, jangan-jangan pacar.
Fatimah lagi.
Kayak Om senang.
Kalau dia bukan pacarnya.
Kagak mungkin dia terus-terusan kemari.
Apa enggak?
Dia yang miara Fatime kali.
Jangan menuduh gitu, dosa.
Simpenan kok.
Tinggalnya di tempat begini sih?
Iya nggak? Bener banget.
Dari pertama kali datang aja.
Dia itu.
Gatel.
Sama Kang.
Itu.
Sama bagus.
Aduh, biar.
Ketahuan kalau dia itu sebenarnya simpenan.
Jagain deh tuh ya baik-baik.
Jangan sampai diembat lagi nah Fatime.
Maaf bang, katanya.
Tadi Fatimah makan di sini nggak, Bang?
Tadi saya makan di sini, Mas.
Tapi kayaknya udah jalan lagi deh.
Udah jalan ya Bang ya?
Alamatnya tau nggak? Soalnya dia pindah rumah, Bang.
Alamat jelasnya sih.
Saya nggak tahu, Mas.
Tapi kalau Mas mau cari,
Dia tinggal di dekat kontrakannya Bang Salim.
Makasih, Bang, ya.
Wah, bidadari nyong.
Supir gua. Bentar, bentar ya, bentar.
Kok lo tahu gue sekolah di sini? Tahu dari mana emangnya? Nyong banyak akal. Nyong tanya sama kakak.
Sampean pulangnya bareng nyong ya. Ya wes. Gimana kalau kita nggak langsung pulang, tapi jalan-jalan dulu? Ya enggak apa-apa, nyong seneng. Soraya. Anak itu makin lama makin kurang ajar. Tapi jalan-jalannya nggak cuma berdua, enak aja bertiga sama teman gua. Ya wes, enggak apa-apa. Nyong tetap seneng kok. Tapi tetep aja ada syaratnya juga. Emangnya gampang apa pergi sama gua? Apa syaratnya itu? Lo harus ngaku supir gua di depan temen gua. Mau nggak? Enggak apa-apa. Nyong rela kok demi Cak Ayu seperti
Sorry banget ya, gue harus nurunin lo di sini. Aduh, abis gimana? Gue lupa kalau jam segini tuh kakak gue.
Minta dijemput, soalnya dia dari kemarin udah bilang sama gue, terus gue lupa. Jadi gimana dong?
Gak apa-apa ya. Gak apa-apa ya. Thanks ya belanjaannya. Sering-sering ya traktir gue. Maunya lo. Oke, dadah. Dadah. Lo tuh aneh-aneh aja sih. Gila lo, untung gue pintar bisa ngarang cerita. Kalau enggak, muka gue mau gue taruh mana? Nurunin temen gue di tengah jalan, gila lo. Yang marah dia ya. Nyong juga gak punya niat kayak gitu. Tapi Nyong ditelepon sama bos. Dia
Sorry sorry deh ya. Nyong udah nunggu, Nyong suruh buru-buru. Sorry sorry ya.
Terus gua gimana?
Masa gue jalan sendirian sih?
Gara gara si Tony nurunin orang.
Seenak-enaknya aja di tengah jalan.
Gue jadi harus jalan deh sendirian.
Malem-malem dingin lagi.
Gue naik ojek aja ya?
Gak ah.
Ntar yang ada gue diculik lagi.
Serahin tas lo. Tas lo.
Bang, jangan, jangan dong, Bang, Bang.
Sering aku mati lo.
Aduh.
Mau ke mana ya?
Ampun ya.
Mereka.
Diam.
Mau bareng sama
Usah, makasih. Saya Fatimah, saya tetangganya ibu.
Lagian perjalanan kan masih jauh, Bu.
Ngaca dong kalau mau ngajakin orang.
Sama nggak sih saya dengan kamu?
Nah, ini dia. Waduh.
Kok Non Fatimah sama Non Ayah belum pulang ya?
Lah kaya.
Mana mungkin dia balik jam segini nih.
paling juga dia main dulu
Sembarangan aja kamu kalau ngomong.
Fatima mana sih? Belum pulang ya?
Nggak bisa masuk kamar nih.
Belanjanya banyak banget nih.
Sampai lupa pulang ya.
Ayah tuh tadi habis dijamret tau nggak?